sampai jumpa di video selanjutnya
Seolah-olah kami melakukan sesuatu yang itu tidak benar sama sekali. Kurang ajar kamu ya.
Bikin nama adik gue makin hancur. Eh, enggak, udah Kak, apa sih kamu tuh emosi mulu, udah deh, duduk, duduk, duduk, udah. Ngapain sih, udah jangan marah sama Nara. Nara tuh juga udah menderita gara-gara aku, udah deh. Gini, Kak Valdo. Saya hanya kebetulan kerja di kantor papanya Jody. Tapi sekarang beginilah, begini. Kalau ada informasi
Maaf, saya rasa mungkin ini urusan keluarga ya. Adik dan kakak saya pamit aja mau balik ke kantor. Terima kasih. Awas kamu ya, kalau sampai berhubungan sama Jody lagi ya, gua obrak-abrik kantor bokap ya. Masuk penjara, masuk penjara gua. Gua nggak peduli. Kamu tuh apaan sih? Udah deh, jangan sok ikut campur. Ngerti apa-apa, tau kamu tuh bikin masalah jadi ruwet. Aduh, maaf, maaf. Saya jadi duduk lagi nih ya, maaf ya. Nona.

memangnya papa mau faldo dipenjara sama herlama
Irwinsyah yang di sini udah ketahuan. Aduh. Pak Maman, kenapa sih? Enggak, Bu. Itu ada motor yang tiba-tiba nyelonong depan mobil kita, Bu. Memang sih, motor-motor itu di Jakarta yang punyanya

Itu pindah ke Amerika. Siapa yang ke sana ya? Tapi kalau Pak Maman punya info tentang keberadaannya Bapak Irwinsyah, tinggalnya di mana, tolong ya kasih kabar saya segera.